Sejumlah perawat dan pasien di Puskesmas Lapade, Kota Parepare, Sulawesi Selatan dibuat
Panik dengan temuan ular jenis king koros pada Minggu. Ular yang ditemukan di ruang UGD ini
Langsung dievakuasi unit rescue Dinas Damkar setempat. Diduga ular menyasar hingga ruang UGD.
Karena lapar. Meski tidak berbisa, ular King Koros dikenal memiliki gigi yang tajam. Petugas telah
Mengevakuasi ular tersebut jauh dari permukiman.